Andrianto, seorang penyintas COVID-19 berusia 51 tahun ini masih mengalami gejala sesak napas.
Dan kelelahan setiap kali berjalan kaki sejauh 100 meter. Padahal ia telah 1,5 bulan.
Dinyatakan terbebas dari virus corona. Sejumlah upaya ia lakukan untuk mengembalikan kondisi.
Fisiknya seperti semula. Ia mengikuti program fisioterapi setelah mendapatkan anjuran dari
Istrinya yang merupakan fisioterapis serta dokter yang merawatnya di rumah sakit selama
4 minggu. Proses fisioterapi ia jalani selama 3 kali seminggu di klinik selama setengah jam.
Ia juga melakukan olahraga terukur sesuai saran terapis. Kini, kondisi fisik Andrianto berangsur
Membaik. Untuk keluhan sesak ya, untuk keluhan sesak itu jauh berkurang dari awalnya saya.
Sulit untuk bernapas, kemudian diajarin cara bernapas yang baik, kemudian sampai sekarang.
Alhamdulillah udah pernapasan saya udah tidak terlalu bermasalah walaupun masih ada sedikit.
Kemudian untuk program, karena saya cepat lelah gitu ya, nah itu saya latihan-latihan.
Fisik saya untuk berlatih tiap hari untuk latihan fisik supaya fisik saya itu bisa bugar kembali ya.
Hal serupa juga dialami Ramadona Fitri yang merasakan sesak napas setelah sembuh dari.
COVID-19. Ia bersama suami, anak, serta adiknya yang tinggal serumah juga merupakan penyintas.
COVID. Ia dan keluarganya lantas mengikuti fisioterapi untuk membantu memulihkan kondisinya.
Namun, ia memilih melakukannya di rumah dengan mengikuti program televisio atau layanan.
Fisioterapi jarak jauh. Dua kali seminggu selama sekitar 30 menit, Dona melakukan telefisio. Meski
Dilakukan secara daring dan di rumah, ia mengaku kondisinya kini jauh lebih baik.
Sangat efektif menurut saya. Saya sudah menyampaikan ke teman-teman saya gitu. Tidak berhenti di sini.
Covid ini. Setelah sembuh pun itu masih terasa loh. Kadang-kadang kita penciuman juga hilang. Jadi saya
Sarankan walaupun kalian sudah sembuh, tetap saja berlatih melalui televisi ini. Walaupun kita
Nggak perlu ke rumah sakit, kita cukup diam di rumah, tapi kita bisa sehat gitu. Kan efektif sekali itu.
Ikatan Fisioterapi Indonesia.
Atau IFI menyatakan pentingnya layanan fisioterapi bagi penderita long COVID untuk
Menyeimbangkan aktivitas dengan waktu istirahat. Tujuannya agar proses pemulihan pasca COVID-19.
Menjadi optimal. Program olahraga terukur bagi pasien akan membantu meningkatkan kualitas hidup pasien.
Nah, biasanya setelah dilakukan intervensi memang sudah ada dampak perbaikannya. Begitu.
Habis diberikan fisioterapi. Tetapi proses ini juga kan panjang ya. Jadi
Nggak serta-merta langsung selesai permasalahannya. Intervensi yang kita bisa berikan itu berskala.
Misalnya ada yang skala bulanan, ada yang 2 bulan, 3 bulanan. Tapi rata-rata sih memang kita buat.
Program itu sekitar 3 bulanan. Long COVID merupakan gejala menetap atau berkepanjangan yang dapat
Muncul berminggu-minggu hingga bulan setelah terinfeksi virus corona. Gejala long COVID yang
Dialami para penyintas di antaranya cepat lelah, gangguan tidur, lemas.
dan ternyata tidak bisa diberikan kemajuan yang menurut saya karena pengguna masyarakat di mana

Ivi berharap peran fisioterapi dapat menjadi garda terdepan.
Dalam menanggulangi permasalahan long COVID di tanah air.